Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama berencana untuk menghapus pajak bumi dan bangunan ataupun PBB.
Aturan tersebut akan berlaku mulai 2017.
Peraturan ini hanya akan berlaku bagi masyarakat yang tinggal di rumah susun sederhana milik dan hunian dengan nilai jual objek pajak di bawah 1 miliar rupiah.
Menurut Gubernur DKI, penghapusan PBB merupakan bagian dari upaya mendorong ekonomi yang masih lesu.
Selain itu, kebijakan ini membantu meringankan beban wajib pajak berpenghasilan rendah.
Suka pajak itu diambil dari orang yang usaha, jangan diambil dari orang yang tinggal di rumah.
Loh, kamu bilang kan yang punya rumah kan juga ada usaha.
Ya, dia kalau tinggal di rumah usaha kan cas di usaha.
Orang yang nggak pensiun.
Masa tinggal di rumah saya sendiri, kerja gaji pas-pasan, PBB harus disesuaikan naik, saya kena.